Dalam waktu singkat, puluhan juta orang bergabung ke aplikasi baru Threads.
Threads buatan Meta, induk perusahaan media sosial Facebook dan Instagram ini,
Langsung mendapat julukan calon Twitter killer, alias aplikasi yang berpotensi membunuh Twitter. It's similar to Twitter, but I like the fact that it's not Twitter, like how it's run by Instagram. I'd assume that people would end up migrating to Threads if, like, all the other alternatives that people keep on trying to pop.
Sebagian analis menilai Meta diunggulkan karena memanfaatkan aplikasi yang sudah ada.

tapi ia menuding apa yang dilakukan mera
Pemilik Twitter Elon Musk mencuit, kompetisi boleh-boleh saja, tapi ia menuding apa yang dilakukan.
Merah adalah bertindak curang.
Pada hari pertama peluncurannya, Threads langsung mendapatkan sekitar 30 juta pengguna.
Sebagai perbandingan, Mastodon membutuhkan waktu bertahun-tahun.
Sebelum penggunanya menembus 10 juta pengguna secara total.
Dan ini baru dicapai pada Maret tahun ini.
Tapi bila dibedakan antara pengguna aktif dengan pengguna non-aktif,
Maka pengguna aktif Mastodon hanya sekitar 1 juta orang.
Pada saat yang sama, beragam kebijakan Twitter era Musk.
Mulai blue check hingga pembatasan terakhir untuk memonetisasi pengguna.
Membuat banyak pengguna Twitter mencari mimbar alternatif.
belum lagi isu moderasi dan keluhan soal bullying
jadi bullying dan penyakit dan juga konten yang saya pikir orang orang berharap tidak melihat di twitter
ada suara yang lebih kuat dan lebih meningkat yang dikumpulkan di twitter yang lebih konservatif
That's not necessarily good or bad, but that just
Means that there are going to be individuals who are existing Twitter users that don't want to be
Part of that environment and are looking for
An alternative.
And Threads is a very viable alternative.
To that conversation. Tapi.
Analis menilai terlalu dini memprediksi kematian Twitter di bawah Musk.
I think that there are a lot of people who really love the Twitter platform. And if he sort
Of were to let some of his personal ideals go and go back.
To the roots of Twitter as a information dissemination platform.
Reverse some of these monetizations.
Schemes, because I think none of them have worked and most of them have backfired.
Untuk sementara, bos Meta Mark Zuckerberg mengatakan
Threads belum akan memonetisasi.
Pengguna.
Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA.